Memahami perekonomian dan dampaknya bagi kesejahteraan mungkin terdengar sulit.
Namun ada cara yang lebih mudah lagi untuk mempelajarinya dengan teknologi virtual reality.
Simak liputan koresponden Ruli Kurniawan berikut ini.
Inilah booth imersif virtual reality yang diinisiasi Bank Dunia.
Pada Annual Meetings IMF and World Bank di Nusa Dua, Bali.
Menggunakan wireless Oculus Google.
Pengunjung diajak memahami berbagai masalah dunia yang menjadi perhatian serius World Bank.
Proyek yang dimulai 5 tahun lalu ini memvideokan bagaimana kondisi yang dialami sebuah wilayah.
Mulai dari kondisi penampungan refugee,
Keadaan alam yang berubah akibat perubahan iklim.
Hingga bencana alam.
Fakta dan data ditampilkan dalam bentuk grafis yang mudah dipahami.
So the point is to be able to give you this, go into the field. We send our operations.
Staff from the World Bank into our developing nations and project space, where the operations staff.
Staff and the education staff can do learning engagement, communication.
And bring the information back to our headquarters so that they can.
Work with their staff instead of having to send them out into the field.
And do those things. So it's a great way to, one, save money on travel.
Alat inilah yang dipakai World Bank dalam mendokumentasikan kondisi wilayah secara virtual 360 derajat.
Dua kamera dengan resolusi high definition.
16 megapiksel ini dibungkus dengan casing dari polikarbonat yang amat kuat. Berlanjut dengan mulai.
Jadi sambil dilempar juga bisa sambil merekam seluruh scenery.
Ataupun foto yang ada di sini dalam 360 derajat.
Dan hasilnya akan sangat HD resolution seperti yang ada di sana.
Inilah salah satu platform yang dipakai World Bank untuk menyampaikan pesan moral dan sosial.
Terkait kondisi nyata perekonomian dan dampaknya terhadap dunia.
Bila tidak dikelola baik.